September menjadi hari diperingatinya Alzheimer sedunia.
Penyakit ini merupakan salah satu jenis demensia.
Yang menyebabkan penurunan daya ingat.
Kemampuan berpikir, berbicara, hingga perubahan perilaku.
Salah satu pengidap demensia Alzheimer tahap awal.
William telah mengidap penyakit ini sejak 2008.
Ia sudah mulai mengalami penurunan daya ingat sejak 4 tahun lalu.
Menurut Alvin, keluarga caregiver yang berperan merawat.
William sudah memiliki riwayat hipertensi.
Sebagai langkah penanganan, pihak keluarga telah membantu mengatur obat-obatan.
Menjaga pola makan, membantu berolahraga ringan.
Dan terus mendampingi terutama kegiatan di luar rumah.
Kami menemukan beberapa kejanggalan termasuk ayah saya sendiri.
Maksudnya lupa memang gitu, akan lupa hari, lupa nama.
Tapi kok ini agak lupanya sedikit berbeda.
Jadi seperti baru saja 5 menit melakukan sesuatu.
Hal yang harusnya mudah untuk kita ingat gitu.
Nah, ayah saya itu tiba-tiba blank dan tidak ingat sama sekali.
Dalam kesehariannya, pria berusia 73 tahun ini masih berkegiatan ringan.
Dan beristirahat di sela-sela kegiatan seperti tidur siang.
Terutama dengan kegiatan-kegiatan di rumah.
Senang bertanam ya, apa hobi tanaman.
Dokter spesialis saraf Hardi menjelaskan Alzheimer umumnya menyerang orang lanjut usia.
Meskipun kemungkinannya sangat kecil.
Namun di usia produktif juga tetap memiliki resiko terkena Alzheimer.
Yang disebabkan oleh faktor genetik.
Di usia produktif, sebaiknya waspada dengan penyakit yang dapat mengganggu kemampuan daya ingat lain.
Seperti demensia vaskular.
Namun, ia menegaskan.
Jika hanya beberapa kali mengalami lupa biasa,
Sebaiknya tidak langsung divonis sebagai pikun terlebih Alzheimer.
Jadi kita mengenal dua macam.
Lupa lumrah dan lupa karena Alzheimer.
Lupa lumrah itu.
Ya, kita lupa menaruh kunci karena kita banyak kegiatan.
Aktivitas konsentrasi sehingga terganggu.
Jadi untuk menjadi Alzheimer.
Itu melalui proses yang disebut mild cognitive impairment.
Hingga saat ini belum ada obat yang dapat menyembuhkan Alzheimer.
Selain hanya untuk mengurangi keparahan.
Dokter.
Menganjurkan agar terus melakukan langkah pencegahan.
Yaitu dengan menjaga pola pikir positif.
Juga pola makan.
Dengan rajin mengonsumsi sayur, buah, dan ikan.
Syifa Rifa, Softan Herdiagama, Jakarta.